Pedoman perilaku di asosiasi.
Si Kapras, Bram, Kaleb, Mugoni. Iya.
Sama sekali nggak bisa, Kak. Kenal basket aja juga enggak.